Kita akan bahas langsung mengenai saling balas pernyataan atau saling tuding antara Demokrat dan PDIP bersama dengan politikus PDIP Nusyirwan Suyono dan Wakil Ketua Demokrat Syarif Hasan.
Selamat sore Bapak-Bapak.
Ya, selamat sore. Selamat sore. Tadi kita sudah
Tadi kita sudah mendengar pernyataan dari Pak Hasto dan sebelumnya juga ada pidato dari Pak SBY.
Saya mau ke Demokrat terlebih dahulu.
Sebenarnya Pak Syarif, apa maksud dari pernyataan SBY di Rapimnas Demokrat 2022 tanggal 15 September?
Ya, pertama itu mewarning semua kepada kita semua, khususnya kepada rakyat Indonesia.
Bahwa pemilu tahun 2024 ini apabila terdapat hanya dua pasang.
Maka itu merupakan salah satu kebatilan.
Bagi demokrasi Indonesia.
Karena apa? Rakyat Indonesia memiliki hak untuk menentukan siapa pemimpin yang layak mereka percaya.
Dan kalau hanya dua pasang, ini salah satu bukti bahwa memang presiden threshold itu yang menjegal proses demokrasi rakyat Indonesia.
Dan itu adalah informasi yang akurat.
Informasi yang akurat, namun saya akan kutip.
Mana. Baik.
Pak Syarif, saya akan kutip apa yang dikatakan oleh Pak SBY pada tanggal 15 September kemarin.
Salah satunya adalah konon akan diatur dalam pemilihan presiden nanti yang hanya diinginkan oleh mereka.
Dua pasangan capres-cawapres saja yang dikehendaki oleh mereka.
Mereka itu siapa?
Dan yang mengatur itu siapa?
Dan apa yang dimaksud dari sini?
Pengaturan seperti apa yang dimaksud?
Ya, artinya begini.
Pertama yang mengatur tentunya adalah ada kaitannya dengan presiden threshold.
Nah, partai-partai yang tergabung di dalam koalisi ini tentunya akan mengatur hanya terdapat dua pasangan capres.
Dan itu jelas melanggar hak kedaulatan rakyat.
Kita juga menyajikan bahwa fakta ini sebagai warning dan berdasarkan pengalaman sebelumnya bahwa Pak SBY pada periode dua kali melakukan pemilu itu juga dilakukan secara transparan.
Baik, itu artinya Pak SBY berbicara mengenai presiden threshold.
Karena sebelumnya Sekjen PDIP Hasto Kristianto.
Pernah mengatakan bahwa PDIP menginginkan Pilpres diikuti dua paslon saja demi mengefisiensikan biaya.
Bukan terkait hal itu, Pak, berarti?
Ya, itu termasuk salah satu daripada itu indikasi.
Karena kalau kita hanya berdasarkan pada biaya, maka taruhannya buat kedaulatan rakyat, taruhannya kepada demokrasi ini menjadi sangat sangat luar biasa, tinggi sekali.
Dan itulah yang menyebabkan.
Kualitas demokrasi kita semakin menurun.
Kita sudah berpengalaman pada tahun 2019 kemarin dengan hanya dua pasang yang diatur, ya, hanya dengan dua pasang itu terjadi polarisasi yang luar biasa.
Sampai sekarang masih dapat kita rasakan masyarakat paling bawah masih terjadi.
Jadi apa pertanyaannya, masa pengalaman yang demikian buruk di pemilu pemilu.
terulang kembali seperti itu ya
ulangi lagi pada tahun dua ribu dua puluh empat
Baik, Pak Syarif.
Saya ingin menanyakan pendapat dari PDIP.
Itu banyak sekali masalah-masalah yang tidak bisa.
Banyak sekali masalah-masalah.
Namun terkait hal ini saya ingin menanyakan pendapat terlebih dahulu, Pak Syarif.
Saya akan menanyakan pendapat PDIP terlebih dahulu, Pak Nusyirwan.
Karena tadi dinyatakan bahwa salah satunya memang karena Sekjen PDIP mengatakan hanya menginginkan dua paslon.
Tanggapannya seperti apa, Pak?
Apa yang disampaikan oleh saudara Sekjen tentu ada dasarnya. Ada.
Dan perlu kita catat ya.
Itu dua pasang calon itu setelah melalui beberapa proses dengan calon yang lebih daripada dua.
Jadi kalau mengacu kepada pemilu 2019 tentu karena berdasarkan ketentuan.
Sesuai dengan undang-undang untuk menjadi presiden.
Maka munculan dua calon itu pada sebagai contoh tadi memisalkan 2000.
Prosesnya tidak langsung menjadi dua calon.
Itu yang pertama.
Yang kedua, bahwa sebagai sebuah partai politik.
Wajib untuk memberikan pembelajaran politik.
Mencerdaskan politik bagi rakyat.
Itu hal utama bagi partai politik.
Maka kalau hal hal yang berkaitan dengan kualitas pemilu.
Atau katakanlah ada kecenderungan tren untuk menjadi hambat atau mengkerucut menjadi dua.
Saya pikir tentu itu tidak.
Tidak bijak disampaikan oleh.
Mohon maaf oleh Bapak SBY.
Karena bagaimanapun juga.
Kalau yang menyampaikan ini adalah memiliki partai begitu.
Ya sekarang silahkan upayakan untuk tidak memunculkan kondisi demikian.
Karena bisa mencalonkan presiden.
Ya, soal bagaimana kerjasama dengan partai politik yang lain.
Konsolidasi di antara sesama partai politik.
Itu bisa dilakukan.
Kita sudah mendengar sampai dengan hari ini.
Demikian lebih daripada satu.
Beberapa calon presiden itu sudah dimunculkan oleh beberapa partai politik.
Nah, ini maka.
Mohon maaf karena ini forumnya adalah membahas soal itu.
Demokrat Pak Sarif ini bisa memunculkan calon juga boleh.
Jadi tidak usah merasa bahwa kami akan terhambat.
Lalu bagaimana konsolidasi di internal masing masing itulah yang perlu dilakukan.
Baik, saya akan tanyakan Pak Nusyirwan.
Saya akan tanyakan.
Ke Pak Syarif tadi itu tidak relevan, tidak cocok.
Kecuali kalau itu yang menyampaikan itu bukan partai politik.
Kalau partai politik dialah yang berhak untuk mengajukan calonnya.
Baik, Pak Nusyirwan. Pak Nusyirwan tadi menyatakan bahwa janganlah Demokrat.
Supaya tidak menjadi.

Itu hak partai politik.
Baik, Pak Nusyirwan. Menurut saya demikian.
Kalau ada indikasi kecurangan, fakta dan buktinya seperti apa?
Kan tidak bisa.
Kalau ini kelas yang menyampaikan levelnya adalah Pak SBY.
Tentunya yang disampaikan tentunya juga harus ada ukurannya.
Tidak bisa seperti yang saya mengatakan saya.
Itu tentu kelasnya berbeda.
Inilah yang seharusnya perlu diperhitungkan.
Dengan baik bahwa jangan lupa.
Yang berhak mengajukan calon presiden itu partai politik.
Ya termasuk Partai Demokrat itu.
Baik, Pak Nusirwan, saya akan meminta tanggapan dari Pak Syarif.
Tadi dikatakan bahwa janganlah Demokrat kemudian merasa ada yang menghambat.
Satu dan harus disampaikan berdasarkan fakta dan bukti.
Pertama, Pak Syarif, apakah Demokrat merasa ada yang menghambat?
Siapa yang menghambat hal tersebut?
Dan kedua, fakta dan bukti atau atas dasar apa.
Kemarin Pak SBY berbicara hal tersebut di depan Rapimnas Demokrat.
2022? Ya, salah satu fakta yang secara eksplisit itu adalah.
Jadi inilah sementara saat ini terus terang saja.
Koalisi koalisi partai partai itu sudah mengarah kepada satu kubu.
Dan inilah yang sebenarnya.
Yang membuat demokrasi kita ini semakin tergerus.
Nah, inilah yang membuat kualitas demokrasi kita semakin bagus.
Membatasi dengan presiden threshold yang dihasilkan pada tahun 2014 itu.
Itu juga salah satu bukti bahwa memang ini adalah pengkondisian untuk ke depan.
Nah, kami Partai Demokrat sudah berulang-ulang kali.
Berdasarkan hasil 2014 itu adalah tidak relevan untuk dipergunakan.
Nah, itulah yang membuat mendasar salah satu faktor yang mendasari kami bahwa.
Memang sudah adanya suatu oligarki bagaimana untuk melanggengkan kekuasaan ini.
Nah, sekali lagi data ini jelas.
Dan kami betul-betul menyampaikan ini adalah sesuai dengan.
Dengan aspirasi rakyat.
Baik, Pak, itu artinya Demokrat ingin menurunkan presidensial threshold.
Adalah membuat aspirasi rakyat itu tidak tersalurkan.
Membuat kedaulatan rakyat itu tidak bisa terlaksana dengan bagus.
Diturunkan atau ditiadakan dan tidak relevan.
Karena itu membatasi calon calon pemimpin untuk mencalonkan diri.
Itu artinya Demokrat ingin itu diturunkan atau ditiadakan?
Dikehendaki oleh rakyat.
Itu artinya Demokrat ingin itu diturunkan atau ditiadakan?
Karena dalam undang-undang dasar kita sudah juga mengatakan bahwa.
Presiden dan wakil presiden itu.
Diusung oleh partai atau gabungan partai partai politik.
Peserta pemilu. Tidak dinyatakan menyangkut masalah presiden threshold.
Jadi siapa pun dia. Nah, ini adalah menghormati kedaulatan rakyat.
Nah, dengan mempertahankan hasil pemilu tahun 2014 tersebut.
Dilakukan untuk tiga kali, 2014, 2019, kemudian 2020.
Tidak relevan, saya akan tanyakan ke PDIP.
Karena dinilai sudah tidak relevan. Tanggapannya?
Ya, tentu kalau membahas presiden threshold pada saat ini.
Karena ini merupakan ketentuan yang dikeluarkan undang-undang.
Yang bikin itu di Dewan Perwakilan Rakyat.
Jadi itu.
Isinya semua partai politik peserta pemilu legislatif maupun pemilu presiden.
Jadi itu sudah disepakati.
Dan tidak ada yang mayoritas suara loh.
Jangan salah di DPR itu.
Karena yang berjumlah sekian partai itu termasuk partainya Pak Sarif itu.
Berada di situ dan membahas di situ untuk membahas undang-undang pemilu presiden maupun legislatif.
Oh, tentu bahwa pada saat itu sudah diperhitungkan.
Berdasarkan pengalaman pada saat yang lalu.
Itu yang pertama.
Ya tentu kita bisa memperkirakan sendiri bagaimana kegaduhan.
Katakanlah kekacauan pada saat pemilu, di mana semuanya berhak untuk maju, termasuk mungkin Pak Sarif pengen jadi presiden juga boleh begitu ya.
Saya pikir saat ini kita tidak pada posisi untuk membahas ketentuan dalam undang-undang dan itu sudah disetujui bersama. Baik, terima kasih. Pengesahan undang-undang. Baik, terima kasih Pak Nusyirwan Soeyono, politikus PDIP, dan Pak Syarif Hasan, Wakil Ketua Demokrat telah bergabung sore hari ini bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Bapak-bapak.